Pada tanggal kejadian di Magelang, saudara sampai di Magelang itu tanggal berapa sih?
Tanggal 2, Bapak.
Tanggal 2 ya?
Tanggal 2 yang kemudian saudara pergi ke sekolah Taruna.
Bersama siapa waktu itu pergi?
Tanggal berapa ini, Bapak?
Yang ketika Anda pergi dan ditelepon untuk kembali.
Oh, itu tanggal
tanggal tujuh ya
Tanggal 7. Kemudian Anda dihubungi oleh Bu Putri. Ibu Putri. Untuk kembali ke rumah.
Kembali ke rumah.
Waktu menelpon Bu Putri dalam keadaan
Berapa lama telepon itu?
Iya, saya tanya berapa lama, 1 menit, 2 menit.
Saya nggak bisa pastikan dong berapa menit teleponnya, nggak lama ini cuma satu kalimat selesai kok Ibu Putri telepon. 3 menit.
Yang disampaikan waktu itu?
Ibu Putri telpon, saya kaget kan karena Ibu Putri sebelum.
Subuhnya jarang untuk menelpon saya.
Saya bilang ke Bang Riki dulu, "Bang, ini ibu telpon saya."
Saya perintah ibu.
Dia bilang, kamu di mana dek? Kamu di mana? Mana Ricky?
Balik sekarang, balik sekarang dek, tolong ibu.
Saya baru jawab, mau jawab siap Ibu aja udah mati.
Dimatiin. Jadi setelah telepon itu selesai Anda langsung kembali ke rumah bersama Ricky ya?
Pada saat di rumah kemudian ada pembicaraan Ricky ya, yang kemudian pergi mengamankan senjata Joshua.
Kurang lebih singkat ceritanya begitu ya.
Saya tidak tahu kalau Ricky ada pembicaraan atau apa, saya kan tidak lihat, Bapak.
Bapak tanya ke Ricky aja.
Tadi kan saudara kan ada di situ.
Iya, saya.
Kan ada di situ peristiwanya kan saudara?
Tapi saya tadi Bapak bilang kan singkat ceritanya ada pembicara Ricky.
Saya melihat Ricky ada pembicaraan.
Ya sampaikan saja, saya tidak melihat Ricky ada pembicaraan.
iya sudah saya sampaikan kan kemarusan
Iya. Iya. Anda jangan, yang mulia, kami mohon agar diingatkan kepada saksi, kami tanya supaya dijawab sesuai dengan pertanyaan kami, yang mulia. Oke, begini saja.
Memang saudara merasa kesulitan, silahkan tanya lewat majelis. Apa yang mau ditanyakan?
Masalahnya begini yang mulia, kalau jaksa tanya lancar sekali.
Iya, makanya kan sekarang coba tanyakan pada majelis, biar kami yang berganti bertanya. Silakan.
Cukup. Jangan bawa nama jaksa ya, tanya aja sendiri. Jadi bentar loh.
Bentar lalu kita maju.

Begini ya, kepada penasihat hukum ya.
Ini terdakwa saksi tidak berhak bohong.
Jadi apa yang dia kemukakan di sidang itu, itulah yang.
Yang berhak bohong itu nanti setelah dia jadi terdakwa.
Di sini dia saksi.
Nah, kalau ada pertanyaan-pertanyaan selanjutnya.
Kalau sudah begini situasinya, silakan melalui Pak Hakim aja.
Apa mau ditanya?
Iya yang mulia, akan kami tanyakan.
Melalui Pak Hakim aja.
terima kasih yang mulia sudah mengingatkan
Karena suasananya sudah objektif lagi menurut majelis hakim ini.
Kami biasa saja menyampaikan pertanyaan yang mulia.
Kami yang menilai, Pak.
Baik, Yang Mulia. Tapi izinkan kami bisa bertanya langsung supaya.
Enggak, melalui Pak Hakim aja, enggak apa-apa.
Kami capek nggak apa-apa.
Baik, kami lanjut ya.
Saudara saksi, tadi saudara menjelaskan bahwa saudara Ricky sempat mencari di mana senjata korban Joshua.
Apakah pada saat mencari senjata itu saudara saksi juga ikut?
Tadi sudah diterangkan bahwa saudara Ricky, dia Ricky mencari senjata punya Joshua.
Termasuk pan di lantai 2 bersama-sama dengan Ricky.
Saya tidak, Bang Riki yang bawa ke atas.
Hanya Ricky yang membawa ke atas.
Baik, kami lanjutkan yang mulia.
Pada saat setelah kejadian peristiwa tanggal 7, kemudian tanggal 8 kembali ke Jakarta pagi.
Tadi saudara sampaikan bahwa KM Kuat Ma'ruf.
Kemudian disiapkan dua mobil, Kuat Ma'ruf menyetir salah satu mobil ya.
Kemudian terjadi pergantian antara Kuat Ma'ruf dengan saudara.
Apakah pergantian ini sebelumnya sudah diinformasikan?
Jadi karena pada saat itu kebetulan Bang Riki mau berhenti untuk buang air kecil di rest area.
Setelah mereka buang air kecil, saya juga buang air kecil.
Saya balik, Om Kuat bilang Om Kuat mengantuk.
Makanya lah saya memutuskan untuk saya yang bawa mobil dari rest area tersebut sampai di Jakarta.
Jadi tidak ada sebelumnya ya?
Pada perjalanan itulah kemudian disepakati karena mau.
Karena Om Kuat mengantuk.
Baik, setelah sampai di Jakarta, di Saguling. Kemudian tadi dijelaskan Ibu PC langsung naik ke atas ya.
Ke lantai 3 dengan saudara KM.
Dengan saudara juga ikut?
Iya, tadi sudah saya jelaskan juga. Enggak.
Apa yang mau ditanyakan, jangan diulang.
Apa yang sudah ditanyakan, apa yang sudah ditanyakan tadi jangan diulang lagi.
Apa yang mau ditanyakan sekarang?
Begini yang mulia, kami mau masuk pertemuan di lantai 3 Saguling itu.
Karena ini ada soal skenario.
Ya, langsung saja, apa yang mau saudara tanyakan?
Baik, Yang Mulia. Kami lanjutkan.
Setelah mereka naik, kemudian ketemu dengan Pak.
Ferdi Sambo ya.
Ketemu dengan Pak Ferdi Sambo.
Mereka ini siapa, Pak?
Tadi, saya tadi mau sebut.
Kayak kan gini loh, ada beberapa yang dijelaskan. Pelan-pelan saya dipotong.
Tadi saudara menyimak pertanyaan saya dan dijawab oleh saksi.
Yang pertama naik adalah saudara Putri dan saudara Kuat. Iya.
Paham, yang mulia. Nah, sekarang apa yang bertanya saudara?
Baik, ini saya sampaikan. Oke, silahkan.
Makanya dimaksud mereka siapa?
Bu Putri dan Pak Sambo tadi saudara sampaikan dalam cerita.
Ada.
Di dalam ruangan.
Mereka itu Pak FS dengan Bu Putri.
Kemudian sebelumnya Ricky diminta untuk ke atas, kemudian tidak jadi turun.
Kemudian Anda diminta ke atas oleh Ricky.
Pada saat ke atas.
Pembicaraan pada saat itu kepada saudara soal ini kita ikut jalan cerita saudara ya.
Jalan cerita saudara.
Anda diminta untuk menembak.
Mana duluan disampaikan?
Tembak dulu, baru diceritakan bagaimana cara untuk melakukan itu lewat skenario.
Atau skenarionya dulu diceritakan, baru di bagian akhir disampaikan?
Tadi sudah saya jelaskan juga.
Disuruh untuk nembak dulu, baru diceritakan skenario terakhirnya secara berulang ulang.
Setelah diceritakan tentang skenario, baru ditanya amunisi, tambah amunisi.
Habis suruh tambah amunisi diminta senjatanya almarhum.
Sudah saya jelaskan tadi, Bapak.
Baik, jadi diminta dulu tembak, baru habis itu Anda dijelaskan skenario. Skenario.
Saya ingin dengar selengkapnya soal cerita skenario yang disampaikan Pak FS itu.
Apa jalan cerita, dialog pembicaranya apa soal cerita itu?
Kalau disuruh ngomongin dialog tidak akan cerita.
Tidak mungkin semuanya akan hafal peristiwa itu tanggal 8 Juli.
Tadi apa yang makanya kan saudara tadi kalau menyimak pertanyaan saya kan pesan dari awal.
Apa yang sudah ditanyakan jangan diulang supaya persidangan ini efektif.
Saudara penasihat hukum.
Baik yang mulia, begini yang mulia, saya minta izin.
Karena ini terhubung dengan yang disampaikan pertanyaan oleh salah satu majelis juga.
Apakah skenario itu memang sangat detail sehingga bisa fit dengan keadaan di tangan.
Ceritakan satu kali lagi. Itu maksud saya.
Jadi begini Bapak, di skenario memang pada waktu lantai 3 Pak Efes cuma menyampaikan tentang ada pelecehan di lantai di.
Baru habis itu ibu teriak, saya dengar, saya merespon.
Habis itu terjadi baku tembak antara saya dan Joshua, dan Joshua tembak duluan.
Nah, tapi kenyataannya kan pada saat di 446 itu tidak sesuai dengan itu, yang mulia.
Jadi diceritakan dalam skenario Pak FS sebenarnya tidak ikut tembak gitu maksud saudara?
Tetapi dalam tanggal 8 ketika di Duren 3, sorry, ketika di Duren 3 dia ikut menembak begitu?
Artinya berbeda dengan skenario.
Berbeda dengan skenario, kejadiannya kan memang berbeda dengan skenario.
Bukan, saya ini kan tanya kepada saksi.
Jalan cerita yang disampaikan.
Pada saat di Saguling Anda berdua yang menurut Anda ada Bu Putri juga.
Penjelasan soal rencana mengeksekusinya itu bagaimana?
Tadi sudah saya jelaskan.
Makanya kemudian saya tanya.
Kan jalan ceritanya bahwa Anda tadi sama ini di keterangan.
Kamu saja tembak.
Karena kalau saya, siapa yang mengamankan, kan begitu kira-kira dialognya.
Ketika tanggal pergi ke Duren 3, tadi saudara sampaikan.
Anda melihat Pak FS ikut menembak.
Artinya di luar skenario yang tadi dibicarakan.
Di luar skenario.
Anda nggak ingatkan, Anda nggak bilang sama sebentar yang mulia.
Tolonglah, saling menghargailah.
Saudara penasihat hukum, pertanyaan saudara.
Begini, kalau saudara bertanya, saudara maksud kenapa saksi ini tidak bertanya kepada terdakwa?
Ferdy Sambo kenapa berubah skenario?
Nah, terus apa yang mau saudara
Karena kan jalan ceritanya tadi sudah disampaikan.
Di Saguling itu yang mulia.
Ketika dalam proses itu, eksekusi di Duren 3, ternyata ikut mengambil dan seterusnya.
Beda dengan skenario.
Anda reaksinya apa?
Itu yang saya tanyakan, yang mulia.
Saudara apa?
Ya pada saat itu begitu begitu aja Bapak.
Tidak ada, sudah terjadi kayak gitu.
Tanyakan ke Pak Efes lagi.
Pada saat di Saguling ada disebutkan juga soal cerita itu ya, nanti di Duren 3 itu.
Siapa yang akan berperan nanti?
Maksudnya nanti Kuat Maruf ambil panggil ini.
Tidak ada, Bapak.
Tidak ada menyebutkan nama orang lain.
Nggak ada ya.
Selain almarhum ya.
Selain almarhum, kan almarhum disebutkan namanya.
Kalau untuk yang lain daripada itu tidak disebutkan.
Peran lain-lain tidak disebut.
Termasuk yang disampaikan oleh anggota majelis tadi.
Ruang mana yang mau dipakai untuk eksekusi juga tidak ada disebutkan ya?
Kalau soal waktunya disebut enggak?
Tidak ada disampaikan ya?
Kapan kita mau ke sana, jam berapa nanti kita mau eksekusinya, tidak ada disampaikan ya?
Cuma dibilang kan itu waktu saya mau berdiri kan.
Pak Efes sempat bilang, dek kalau ada yang nanya bilang aja mau isolasi.
Nah, setelah saya habis berdoa di toilet, keluar dari toilet, Agus bilang ke saya.
Om, Ibu udah turun.
Ketika saya masuk mobil, ibu yang menyampaikan mau ke 46.
Kemudian saudara ke Duren 3, tadi saudara sampaikan keterangan bahwa.
Pak FS ikut setelah Anda menembak begitu, ada perintah.
Boy tembak gitu ya kalau cerita saudara ya.
Kemudian di saudara tembak 2-3 kali, kemudian Pak FS maju depan menembak.
Dia menggunakan senjata Glock.
Sedang ke RTV, Glocknya kemudian ditembakkan juga ke tangga, kemudian ke dinding.
Atas TV menggunakan HS.
Pada saat saudara melihat saat itu, ada berapa senjata di pinggang Pak FS?
Saya enggak melihat di pinggang, Bapak.
Nggak ada ya? Nggak ada senjata ya?
Saya bukan bilang tidak ada, saya tidak melihat.
Ya, tidak melihat Pak FS di pinggangnya.
Iya, saya tidak melihat.
Tidak sempat melihat, mungkin dilihatnya begitu.
Karena tidak melihat itu bukan berarti tidak melihat sama sekali.
Dia tidak perhatikan.
Tadi sudah saya tanya berulang-ulang.
Saudara mengulang terus apa yang mau sudah ditanyakan gitu loh.
Sekarang gini saja.
Kami ada pertanyaan lanjutannya yang mulia.
Silahkan lanjutkan langsung saja.
Karena saudara mengulang terus gitu loh.
Karena kalau tidak saya tidak bisa masuk ke situ yang mulia.
Oke, apa yang mau saudara tanyakan?
Ada dua senjata yang tadi saudara sampaikan, Glock dan HS.
Pada saat dilakukan penembakan, apakah Pak FS pada saat itu menggenggam dua senjata sekaligus?
Kalau satu senjata yang dipegang ketika memegang Glock, bagaimana pergantian dari Glock kepada HS?
Waktu menembakkan ke dinding atas TV.
Itu. Ya, Bapak.
Enggak, kan saya tanya ke saudara.
Saudara tahu tidak cara
Bilang tidak tahu, sampaikan tidak tahu.
Saya tidak tahu, tidak melihat pas ganti.
Nanti pas Bapak sudah balik arah ke arah tembok, kokang senjata itu sudah HS Bapak.
Yang mulia, saya lihat.
Saudara kan dekat itu jaraknya. Iya.
Tapi kan Bapak itu jongkok.
Jadi enggak, kalaupun di sebelah kanan Bapak lihat untuk pergantian senjata di mana di mananya.
Saya nanti melihat pada saat beliau balik arah ke atas TV.
Oke, setelah diganti S, ya kan? Siap.
Sebenarnya Glock itu.
Saudara nggak lihat ditaruh di mana Glocknya?
Cuma saya lihat dan mendengar kokang pada saat dikokang.
Terus kemudian apa yang saudara lihat dalam menembakkan HS itu ke dinding?
Di tadi ya, jalan cerita tadi diberikan.
Sebentar dulu, saya belum selesai. Iya.
Jadi dikenakan ke tangan Joshua, kemudian dilakukan penembakan dan seterusnya.
Karena pertanyaan berikut apa waktu berikutnya itu untuk penasihat terdakwa Putri.
Jadi saudara sudah menghabiskan waktu yang cukup banyak.
Tadi jaksa menggunakan waktu kurang lebih hampir 1 jam.
Ini pemberikan ini sekarang sudah kurang 20 menit lagi.
Kami ini baru periksa saksi ini baru hari ini.
Yang sama.
Tadi kan sudah saya terangkan.
Makanya jangan mengulang.
Fungsinya adalah itu.
Silahkan waktunya.
Masih ada yang mau ditanyakan?
Kalau tidak diberi kesempatan.
Kalau bukan saya tidak memberikan kesempatan, saya memberi kesempatan yang sama.
Kan tadi saya sudah ingatkan, jangan mengulang pertanyaan. Yang lain yang mulia.
silahkan yang lain yang mulia